Stasiun Transit Manggarai kini punya wajah baru dengan fasilitas jalur layang yang terintegrasi dengan moda transportasi umum lainnya.
Seperti bus Transjakarta dan kereta api bandara.
Stasiun Manggarai dengan wajah baru ini telah beroperasi sejak Sabtu 25 September 2020.
Di Stasiun Manggarai ini, kini sejumlah fasilitas baru dapat Anda temui.
Seperti eskalator dari lantai 2 menuju lantai 3.
Elevator atau lift untuk memudahkan penumpang dan para penyandang disabilitas.
Penyejuk ruangan, papan penunjuk seperti arah dan jalur kuning khusus untuk penyandang disabilitas.
Stasiun Manggarai tercatat sebagai stasiun tersibuk.
Untuk itu, perbaikan fasilitas dari segi keamanan seperti memperbanyak CCTV juga harus terus dilakukan.
Selain itu, sosialisasi kepada para penumpang juga perlu.
Dilakukan mengingat masih ada penumpang yang bingung dengan jalur peron baru.
Ya, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Nova Naya Antaka di Stasiun Manggarai, Jakarta.
Selamat siang, Naya.
Naya, kalau bisa Anda ceritakan kepada kami, fasilitas apa saja yang ada di gedung baru Stasiun Manggarai.
selain tadi ada lift ada stasiun peron ada jalan perjalanan ada jalan perjalanan

Siang Yuda dan juga pemirsa.
Memang Stasiun Manggarai ini memang ada yang berbeda, yaitu ada wajah baru.
Yang telah diresmikan pada Sabtu 25 September oleh Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Dan memang gedung baru ini terletak di lantai 2.
Jika Anda biasanya di stasiun Manggarai yang lama, dari lantai pertama Anda bisa menuju ke lantai 2.
Fasilitasnya ketika Anda naik satu lantai, memang ada beberapa pilihan.
Ada menggunakan tangga manual ataupun eskalator ataupun lift juga bisa digunakan.
Hal ini memang dilakukan atau dibuat untuk mempermudah para pengguna kereta komuter lain.
Untuk akses menuju lantai atau gedung baru ini.
Dan ketika berada di lantai 2 gedung baru ini, memang kesan pertama yang mungkin terlihat oleh para pengguna.
Kereta api tentu saja adalah kesan modern dan juga luas.
Karena memang di lantai 2 itu lebih luas.
Kemudian selain itu juga ada pendingin ruangan sehingga memang lebih nyaman dibandingkan dengan stasiun Manggarai Lama.
Selain itu juga sudah ramah terhadap penyandang disabilitas.
Di mana ada tanda atau petunjuk bagi para penyandang disabilitas.
Ataupun ada lift yang dibuat untuk mempermudah akses pengguna atau penumpang.
Untuk naik ke lantai 2 ataupun 3.
Ada selain fasilitas yang baru, ada toilet juga, ada musola.
Selain itu juga ada akses peron baru yang dibuat.
Ada 4 lajur atau jalur yang dibuat, yaitu jalur 10, 11, 12, dan juga 13.
Yang memang dibuat khusus untuk pengguna Commuter Line dari arah Jakarta Bogor atau sebaliknya.
Jika Anda yang ingin melakukan perjalanan dari arah Bogor.
Menuju Jakarta Kota, Anda bisa menggunakan peron 10 dan juga 11 di Gedung Baru.
Di tempat saya melaporkan ataupun di 12 atau 13 ini untuk arah sebaliknya.
Yaitu arah Jakarta menuju Bogor.
Selain itu juga fasilitas yang cukup lengkap.
Juga ditambahi oleh sistem pembelian tiket yang cukup modern.
Di mana memang diminimalisir untuk interaksi secara langsung.
Karena juga protokol kesehatan juga masih dijaga ketat.
Namun mengingat stasiun Manggarai ini adalah stasiun transit yang cukup besar.
Berada di Stasiun Manggarai, tentu saja dari segi keamanan seperti CCTV.
Itu juga perlu ditingkatkan karena jika pada jam sibuk tentu saja.
Di stasiun ini menjadi lebih ramai dibandingkan biasanya.
Dan saya akan tunjukkan kepada Anda, Yuda, di belakang saya ini adalah
Wajah baru jika biasanya Anda melihat stasiun seperti ini di luar negeri.
Tadi beberapa masyarakat atau warga juga merasa kaget dan juga senang.
Karena memang situasi atau pemandangannya cukup berbeda.
Lebih rapi, lebih bersih, dan juga lebih luas.
Dan selain itu juga untuk meningkatkan segi keamanan juga tadi ditambah.
Ada beberapa petugas yang berjaga untuk membantu para pengguna.
Yang masih bingung terhadap fasilitas baru.
Di gedung baru ini? Karena tadi beberapa kami temui mereka juga merasa masih bingung.
Untuk bisa mengakses ke peron 10.

lalu bagaimana dengan ketertiban para penggunanya

di stasiun manggara
apakah memang tadi selain cctv fasilitas pendukung apakah juga tertib
bagi para penggunanya terkait dengan petugas yang bersiaga di stasiun manggara
Apakah memang tadi selain CCTV, fasilitas pendukung, apakah juga tertib?
Bagi para penggunanya, terutama terkait dengan petugas yang bersiaga di sana.
Apalagi di tengah pandemi seperti saat ini.
Ya Yuda, selain CCTV memang para petugas lebih diperbanyak.
Disiagakan lebih banyak personilnya.
Hal itu terlihat dari perbatasan antara Stasiun Manggarai Lama dengan baru.
Di situ sudah ada petugas-petugas yang mengarahkan para penumpang.
Untuk bisa melanjutkan perjalanan di gedung baru.
Karena memang tentu saja karena ini baru, masih banyak para penumpang.
Yang bingung untuk mengakses atau memilih peron mana untuk dilalui.
Karena juga tadi beberapa juga sempat kaget dengan perubahan yang terjadi.
Namun untuk mempermudah dan memperluas sosialisasi juga dari pagi.
Kami melihat sudah banyak personil yang berjaga untuk mempermudah masyarakat.
Untuk menggunakan peron baru ini.
Dan peron baru ini memang khusus untuk para pengguna dari Jakarta Bogor.
Sehingga untuk di Stasiun Manggarai Lama itu tidak ramai atau hanya beberapa rute.
Seperti Cikarang atau Bekasi saja yang dipergunakan.
Sehingga yang untuk gedung baru ini hanya diperuntukkan untuk para pengguna komuter lain.
Dari arah Jakarta Bogor dan juga sebaliknya.
Selain itu juga, selain fasilitas yang baru, ada juga hal lain yang baru di sini.
Yaitu adanya integrasi antara komuter lain dengan moda transportasi umum.
Seperti kereta bandara dan juga halte bus Transjakarta.
Sehingga memang diharapkan stasiun Manggarai Baru ini bisa menjadi pusat perkereta apian di Jakarta.
Sehingga memang seiring dengan akses integrasi yang telah dipermudah dan juga fasilitas yang ditingkatkan.
Baik, Nova Naya, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Stasiun Manggarai.
Selamat bertugas kembali.